Kayak Putri aja dibela.
Kok pada bawa keranjang cucian semua?
Neida, tolong cuciin pakaian kami ya. Tolong ya.
Kalau kelamaan nyusahin Tante Aini sama Abi.
Nek, maafin Putri ya.
Padahal kemarin Putri janji.
Bakal cari uang untuk bayar kontrakan.
Maafin Putri ya.
Nek.
Ya ampun, Put.
Putri kan masih kecil.
Jangan mikirin yang susah-susah ya.
Biar nyari uang kontrakan.
Jadi tanggung jawab nenek.
Biar nenek aja yang cari.
Putri cukup jadi anak yang.
Itu udah bikin nenek bahagia.
Bikin nenek senang.
Gak apa-apa kok, Nek.
Putri udah biasa.
Usah mikir yang susah-susah.
Putri bakal cariin nenek.
Uang untuk bayar kontrakan.
Sekarang nenek tenang aja ya.
Papa kamu nggak jadi ngasih uang ke Nida?
Iya, uangnya diambil lagi sama mama.
Iya, aku lihat sendiri.
Si Putri sama Neda diusir dari rumah kontrakan.
Rasain, lagian mau ngontrak.
Kok jahat banget sih?
Terserah, jangan main sama kita.
Pergi jauh-jauh sana.
Gak usah main sama kita-kita.
Sudah, sudah, jangan berantem.
Mendingan sekarang kita.
Gimana caranya ngebantu Putri dan Eida?
Yang sekarang tinggal di rumahnya Abi.
Tinggal aja serumah sama kambing.
Kambingnya Pak RT.
Kan gratis tuh.
Udah, jangan dengerin.
Terus kita harus ngapain dong?
Oh iya, aku punya ide.
Aku juga punya ide.
Gimana kalau kita bikin rumah dari kardus?
Usah dengerin Maura.
Lebih baik kita bergerak untuk bantu Putri.
Anak kayak Putri aja di.
Kok pada bawa keranjang cucian semua?
Neida, tolong cuciin pakaian kami ya.
Tolong ya Neida, udah cucian kami numpuk.
Saya tidak bisa terima cucian.
Karena sekarang saya.
Gak apa-apa, Naida.
Saya tuh gak keberatan kok.
Kalau Naida buka usaha cucian di sini.
Nah, Ida kan emang butuh uang buat bayar kontrakan, ya kan?
Terima kasih, Aini.
Ya udah, Neng.
semoga neda muah muah
Yes, usaha kita berhasil.
Kalau setiap hari Neida dapat cucian yang banyak,
Naida dan Putri jadi bisa bayar kontrakan deh.
Teman-teman, hari ini cucian yang diantar kemarin pasti udah kering.
Kak Siti, ide kamu kemarin oke loh.
Iya ya, untung semua orang tua kita setuju buat ngasih semua cucian ke Putri.
Mudah-mudahan uangnya cukup ya.
Apa? Jadi Putri bisa dapat uang buat bayar kontrakan?
Ntar aku harus tangan lagi dong sama dia.
Ih, males banget sih.
Kalau cuciannya pada hilang, pasti si Putri disuruh ganti rugi.
Dan dia gak akan punya duit lagi.
Enggak, aku nggak lihat. Suara apa tuh, Nek?
Siapa yang minta tolong ya, Put?
Putri, ini banteng.
Dia itu kambing kesayangan aku.
Kamu jangan takut ya.
Beno, kamu ini coba banget sih.
Kalau aku sampai diseruduk, terus aku luka.
Emangnya kamu bayarin ongkos ke dokternya?
Bajuku pada kotor.
Gara-gara si Banteng.
Hei Maura, ngapain kamu bawa cucian-cucian itu?
Itu kan baju-baju jemuran punya teman-temanku.
Mora, kamu tuh ngambil baju-baju cucian Nenek Ida ya?
Ini kan bajuku.
Aura, kamu mencuri ya?
Ustadz tanya sama orang.
Apa betul ini baju-bajunya Siti?
Kalau emang betul bajunya Siti.
Kenapa Mora ambil bajunya Siti?
Ingat, Nak, kita tidak boleh mengambil apa yang bukan hak kita.
Itu sama saja mencuri.
Ayo anak-anak, sekarang kita antar Mora ke rumahnya.
Jadi Pak Joni.
Maksud kedatangan saya ke sini.
Bukan minta Pak Joni.
Untuk marahin Maura.
Tapi justru sebaliknya.
Kalau Pak Joni tidak keberatan.
Ya, ini sebagai salah satu tanggung jawab kita.
Sebagai sama muslim.
Untuk saling ingetin, Pak Joni.
Maura ini anaknya pintar.
Cerdas, subhanallah. Cerdas sekali.
Tapi dia butuh perhatian, Pak.
Makanya nggak heran kalau kelakuannya itu seperti orang cari perhatian.
Ini anak memang kalau dibilangin bandel banget.
Baju-baju di RT kita ini nggak ada yang mahal, Maura.
Kalau mau nyawa sekalian.